Tinggi muka air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat naik pada ketinggian 100 cm.
Atau berubah status menjadi siaga 3 pada Minggu petang.
Ya, petugas di Bendung Katulampa juga meminta warga Jakarta
Yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung untuk waspada.
Permukaan air naik pada Minggu petang setelah hujan lebat mengguyur kawasan hulu Puncak.
Akibatnya luapan sungai volume air yang mengalir ke Jakarta.
Dipastikan bakal naik mencapai 130 ribu liter air per detik.
Luapan ini akan tiba di kawasan hilir dalam waktu 12 jam ke depan.
Sebelumnya selama lebih dari 3 bulan, ketinggian air di Bendung Katulampa terus di bawah normal.